Komunitas Ciliwung bersama sejumlah relawan pemerhati sungai, pramuka, dan masyarakat wilayah Depok, Jawa Barat.
Melakukan aksi bersih sungai sebagai rangkaian memperingati Hari Lingkungan Hidup yang diperingati setiap tanggal 5 Juni.
Aksi bersih-bersih ini dilakukan di sepanjang Sungai Ciliwung yang melewati tiga kecamatan di Kota Depok.
Yaitu Kecamatan Sukmajaya, Pancoran Mas, dan Kecamatan Beji.
Ketua Komunitas Sahabat Ciliwung Hidayat Al-Ramdhani menjelaskan selain membersihkan sampah-sampah,
Aksi ini juga merupakan upaya mengedukasi masyarakat untuk peduli akan mutu air dan kebersihan sungai dari sampah.
Kegiatan ini untuk memperingati Hari Lingkungan Hidup Sedunia yang kita peringati sudah ke-50.
Mudah-mudahan ini menjadikan trigger untuk sungai-sungai lainnya dan trigger untuk masyarakat seluruhnya.
Jadi permasalahannya bukan hanya pada di sungainya, tapi pada pola hidup masyarakatnya.
Tapi pada pola kebiasaan masyarakatnya yang menganggap dulunya ya, dulunya.
Mungkin 10 atau 15 tahun yang lalu dia menganggapnya sungai adalah TPA.
Tapi saat ini di Depok masing-masing di kelurahan sudah ada komunitas Ciliwung.
Sementara Direktur Pengendalian Pencemaran Air KLHK Neti Widayati berharap
Aksi ini bisa.
Mengurangi permasalahan pencemaran air sehingga kualitas air bisa membaik.
Kalau kita lihat dari tren status mutu dari tahun 2015 ya, itu.
Mungkin beberapa sungai itu cemar berat gitu ya.
Kalau kita lihat sekarang itu sudah membaik meskipun belum semuanya ke kondisi baik gitu.
Tapi sudah membaik.
Aksi bersih-bersih yang diikuti 250 orang ini berhasil mengumpulkan sampah lebih dari 20 karung dengan berat mencapai 1.280 kg.
Sampah tersebut terdiri dari sampah plastik dan produk makanan.
Iqbal Kiarso, Jimmy Chandra, Depok, Jawa Barat.